Kontroversi pengakuan Freddy Budiman yang belakangan diungkap Koordinator Kontras Haris Azhar.
Masih terus bergulir.
Haris yang kini menghadapi laporan tindak pidana dari tiga institusi penegak hukum.
Mendapat dukungan dari gabungan akademisi dan sejumlah LSM.
Lebih dari 30 akademisi yang tergabung dalam Forum Akademisi.
Mendukung langkah koordinator Kontras Haris Azhar yang mengungkap pengakuan Freddy Budiman.
Tentang keterlibatan oknum aparat dalam peredaran narkoba.
Forum Akademisi menilai upaya Haris itu merupakan bagian dari tanggung jawab publik.
Dalam upaya mendorong perubahan institusional, khususnya para penegak hukum.
Mereka pun mendorong agar Presiden mengambil sikap atas laporan pidana yang tengah dihadapi Haris Azhar.
Presiden Joko Widodo harus dapat menunjukkan kepemimpinannya.
Dengan segera mencegah segala bentuk upaya kriminalisasi terhadap Haris Azhar.
dan menghukumkan kemampuan haris azhar
Yang dilakukan oleh tiga institusi yang notabene di bawah kekuasaan presiden.
Sebelumnya pada Jumat malam, dukungan kepada Haris juga ditunjukkan sejumlah LSM.
Yang berunjuk rasa di depan Istana Merdeka.
Haris kini tengah menyiapkan sejumlah bukti atas pelaporan dirinya.
Ia pun meyakini informasi yang beredar di media sosial terkait pengakuan Freddy Budiman adalah valid.
Kami lagi menyiapkan data-data.
Terus terang, tapi ini bukan data-data saja.
Kami juga berharap.
Ada semacam respon dari negara.
Karena ini pesannya serius.
Dan kami butuh semacam satu jaminan dari negara.
Mau atau tidak menindaklanjuti.
Dan kalau mau kami mau lihat.
Seperti apa sih kapasitasnya gitu.
Haris saat ini tersangkut persoalan hukum karena dilaporkan TNI Polri dan BNN.
Berkaitan dengan tulisannya tentang testimoni Freddy Budiman.
Yang menyatakan ada keterlibatan oknum ketiga institusi tersebut dalam peredaran narkoba.
Haris dituduh telah mencemarkan nama baik.
Tiga lembaga penegak hukum itu melalui media sosial.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.